Sementara itu, jumlah korban teror pelecehan seksual di Purworejo, Jawa Tengah bertambah menjadi 10 orang.
Pelaku biasanya menyasar mahasiswi dan ibu muda.
Teror pelecehan seksual meresahkan warga di Kampung Plaosan, Purworejo, Jawa Tengah.
Pelaku diperkirakan beraksi sendirian, modusnya dengan mendekati korban yang tengah mengendarai sepeda motor seorang diri.
Dengan alasan bertanya alamat, pelaku kemudian membonceng sepeda motor korban.
Saat itulah pelaku beraksi dengan meraba bagian-bagian sensitif korban.
Ciri-ciri pelaku karena pelaku sempat tertangkap oleh seorang satpam saat melancarkan aksinya.
Namun pelaku dilepaskan setelah diberi peringatan untuk tidak mengulangi aksi tersebut.
Menindaklanjuti secara ini, secara proses belum ada laporan secara resmi di kantor di Polsek Kota ini. Sehingga kami baru mengadakan lidik, kita baru mengembangkan, kita sudah koordinasi dengan tim Osmal dari maupun dari Polres, dari Polsek, kita bergabung.